Kita beralih ke kabar dunia bisnis properti.
Iya, superblok menjadi tren pembangunan properti di Surabaya yang semakin menggeliat.
Selain menjadi pilihan investor di tengah terbatasnya lahan dan makin mahalnya tanah di kota besar,
Superblok seperti halnya konsep Trans Icon Surabaya menjadi kawasan kecil yang saling terintegrasi dengan suasana nyaman.
Dalam 5 tahun terakhir, bisnis properti di kota Surabaya terus bertumbuh.
NCT Business, sebuah konsultan perumahan mencatat, tingkat okupansi properti di Surabaya naik 80%.
Ini disebabkan masifnya pembangunan properti dalam 5 tahun dari perkantoran, perumahan, dan apartemen serta retail.
Sektor properti yang tengah menggeliat adalah superblok.
Salah satu superblok yang dalam pembangunan adalah Trans Icon Surabaya.
Sebagaimana Superblok, perusahaan properti ini membangun apartemen di lahan 2,5 hektar.
Yang terintegrasi dengan berbagai fasilitas seperti layaknya sebuah kawasan kecil.
Di sana ada pusat perbelanjaan, sekolah, rekreasi, bank, dan berbagai kebutuhan lain.
Meskipun investasinya besar, mencapai 2 triliun, secara bisnis menguntungkan karena sangat diminati masyarakat perkotaan.
Dan itu.
Dikombinasikan superblok itu agar kawasan itu hidup.
Kalau nggak dikombinasikan dengan aktivitas lain, kawasan bisa mati.
Makanya tadi saya bilang kita ini bukan membangun bangunan, bukan kawasan, tapi membangun suasana.
Di Surabaya, setidaknya sudah ada 5 kawasan superblok.
Diperkirakan hingga 2023 nanti, superblok masih menjadi tren properti di kota-kota besar seperti Surabaya.
Sementara bagi Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini,
Groundbreaking Trans Icon menunjukkan.
Sehatnya iklim investasi properti di Surabaya.
Dia menjanjikan kemudahan izin dan kesiapan infrastruktur jalan untuk mendukung pembangunan kawasan.
Kita bangun jalan-jalan, insya Allah tahun ini kita sudah mulai lingkar luar barat, lingkar luar timur.
Yang nanti semua connect.
Jadi di jalan di Surabaya ini tidak apa namanya, tidak berhenti gitu. Maksudnya kalau bikin jalan ini nggak berhenti gini.
Jadi kemudian kita juga bangun fasilitas untuk pematusan.
Jadi saya tidak
Pingin kemudian investasi masuk kota ini banjir, saya nggak mau.
Wali Kota Tri Rismaharini juga mengatakan.
Sekarang ada tiga investor dari perusahaan ternama yang tengah mengajukan izin pembangunan properti di kawasan Surabaya Utara dan Timur.
Dengan total investasi lebih dari 4 triliun rupiah.